Lima anak di bawah umur yang salah satunya penyandang disabilitas dianiaya sejumlah orang dewasa di Tasikmalaya.
Kejadian dipicu kekesalan pelaku karena kelima anak tersebut diduga mengambil satu botol minuman ringan dari warung salah satu pelaku.
Peristiwa ini terjadi Selasa malam di sebuah warung di wilayah Indihiang, Tasikmalaya.
Lima anak di bawah umur dan salah satunya penyandang disabilitas dianiaya sejumlah orang dewasa.
Dalam video berdurasi 16 menit, aksi penganiayaan sempat direkam oleh salah satu pelaku dan viral di media sosial.
Kejadian dipicu kekesalan pelaku karena kelima anak tersebut diduga mengambil satu botol minuman ringan dari warung salah satu pelaku.
Tadi kita ketika melakukan operasi cyber ya, menemukan ada dugaan perkara tindak pidana kekerasan terhadap anak.
Untuk sementara ini anak yang diduga sebagai korban.
Sebagaimana yang berada di video tersebut sekitar 5 orang.
Untuk pelaku diduga 3 orang dan alhamdulillah satu di antaranya sudah kita berhasil amankan.
Satu pelaku telah diamankan petugas Satuan Reskrim Polres Tasikmalaya Kota untuk diperiksa.
Sementara dua pelaku lainnya masih diburu.
Sementara itu, para korban kini mengalami trauma dan harus mendapatkan perawatan medis akibat kekerasan yang dialaminya.